Harga cabai rawit di pasar tradisional Surabaya menyentuh harga 100 hingga 120 ribu rupiah per kilogramnya.
Ada beberapa faktor yang memengaruhi tingginya harga cabai rawit.
Masuknya musim penghujan di akhir tahun 2020.
Hingga saat ini termasuk banjir di beberapa sentra budidaya cabai rawit di Jatim.
Menjadi faktor alam penurunan produksi awal tahun ini.
Selain itu, data dari DPD Pemuda Tani Indonesia Jawa Timur.
Menyebutkan faktor keengganan petani menanam cabai rawit.
Pasca panen raya yang harganya anjlok mencapai Rp8.000 per kilogram.
Juga berperan signifikan.
Sebenarnya pada tahun 2017 lalu,
Pemerintah Kota Surabaya sudah memiliki program untuk mengantisipasi kenaikan harga cabai.
Yang naik sewaktu-waktu dengan menanam bibit cabai di beberapa titik Kota Pahlawan.
Namun sayangnya program tersebut tidak berlangsung lama.
Pada tahun 2017, tepatnya di Jalan Irian Barat ini,
Pemerintah Kota Surabaya menggalakkan program membagikan dan menanam 1 juta bibit cabai rawit.
Nah, harapannya agar masyarakat tidak merasakan pedasnya harga cabai.
Namun sayangnya di tahun 2021 ini di saat harga cabai rawit mulai meninggi,
Nyatanya, tanaman cabai ini sudah tidak ada dan berganti dengan tanaman hias.
Menyiasati harga cabai rawit.
Yang mahal, sejumlah warga Surabaya melakukan pemanfaatan lahan pekarangan.
Atau disebut urban farming dengan menanam bibit cabai.
Seperti Sony misalnya.
Warga Surabaya ini memang hobi bercocok tanam.
Menanam bibit cabai dipilihnya karena mudah dan tiap tahun harga cabai cukup fluktuatif.
Tak jarang ia membagi-bagikan hasil panen cabainya secara gratis kepada tetangga sekitar.
Ya tidak banyak karena lahannya cuma segini ya.
Kecuali dulu saya nanam banyak itu ya sampai 10 kilo apa.
Kalau sekarang ini paling setengah kilo sampai 1 kilo lah maksimal.
Itu untuk konsumsi sendiri sudah cukup.
Kalau ada yang tetangga kanan kiri yang minta membutuhkan ya silahkan ya.
Warga RW 5 Kutisari Indah Selatan Surabaya juga tengah merasakan manfaat panen cabai di tengah pedasnya harga cabai rawit.
Di lahan mati milik pemerintah kota Surabaya ini,
Dimanfaatkan warga untuk bercocok tanam.
Salah satunya adalah tanaman cabai rawit.
Untuk perawatan, semua dilakukan swadaya oleh warga.
Di tengah tingginya harga cabai,
Kini warga RW 5 ini justru sedang menikmati hasil panen cabai rawit.
Dalam sekali panen bisa menghasilkan 8 kg lebih cabai.
Yang jelas untuk warga nggak kita jual.
Hanya mereka silahkan ambil.
Kebetulan karena warga sudah cukup.
Sehingga hasilnya tetap kita lempar ke.
Fluktuasi harga cabai rawit selalu berulang.
Tiap tahunnya dengan berbagai faktor.
Kenaikan harga ini dengan berinovasi.
Menanam bibit cabai rawit di lahan sendiri.
Sehingga manfaat ekonomis.
Surabaya, Jawa Timur.